Momen HUT ke-50 PDI Perjuangan dimaknai Ganjar Pranowo sebagai pengingat untuk turun.
Ke masyarakat menyelesaikan berbagai masalah. Ganjar tak merespon soal dirinya yang kerap disebut.
Sebagai calon potensial dari Partai Banteng. Ia menyebut arahan Ketua Umum Megawati sudah jelas.
Yakni meminta semua untuk bersabar. Ia pun mengaku belum terjadwal bertemu dengan Megawati.
Soekarno Putri atau Joko Widodo. Ya, partai pasti sedang menyiapkan konsolidasinya ya. Sekarang.
Seluruh kekuatan diminta untuk turun ke rakyat. Saya kira perintah itu yang paling jelas. Dan masing-masing.
Bekerja pada bidangnya lah, eksekutif, eksekutif, legislatif, legislatif, bantulah rakyat, apalagi.
Sekarang lagi banyak bencana, ekonomi lagi tidak mudah, maka semua diminta membantu. Nah, rasa-rasanya.
Ibu Mega mau mengumpulkan kembali di 1 Juni nanti. Mudah-mudahan seluruh kader menyiapkan.
Diri dengan baik. Di sisi lain, Sekretaris Jenderal Hasto Kristiyanto menyebut hal ini.
Sebagai ekspresi dalam demokrasi semata. Namun ia menegaskan partainya terus mempersiapkan kader.
Internalnya untuk hendak mengusung kader internal untuk maju dalam pemilu 2024 mendatang. Ya kita kan.
Demokrasi Indonesia, orang menyampaikan ekspresinya boleh. Kalau tadi ada Pak Ganjar presiden, kemarin.
Ada Mbak Puan Presiden.
Tadi juga ada yang menyampaikan itu. Hanya saja di sini nggak ada nama lain karena memang tadi.
Ditegaskan oleh Ibu Ketua Umum bahwa kita mendorong kader internal partai yang telah dipersiapkan dengan
Baik. Di momen ulang tahun emas ini, tak ada pengumuman koalisi atau calon presiden yang
Disampaikan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri. Namun Hasto menyebut dalam waktu dekat.
Presiden Joko Widodo dan Megawati di waktu dan tempat yang belum diketahui. Tim Liputan CNN Indonesia.